Saudara, sejumlah perjalanan kereta tujuan Surabaya mengalami keterlambatan kedatangan.
Imbas banjir yang terjadi di wilayah Daop 4 Semarang.
Perjalanan kereta terpaksa dialihkan ke jalur tengah dan selatan.
Hingga membutuhkan waktu tempuh lebih lama 2 hingga 3 jam.
Sedikitnya ada 7 kereta yang mengalami keterlambatan tiba di Stasiun Surabaya Pasar Turi.
Seperti kereta Jayabaya, kereta Sembrani, dan kereta Argo Anggrek.
Keterlambatan terjadi imbas banjir yang melanda Semarang dan sekitarnya.
Hingga menggenangi akses jalur kereta api di wilayah Daop 4 Semarang.
Rata-rata kelambatan 7 kereta api jarak jauh tersebut.
Lebih kurang sekitar 2 hingga 3 jam dari jadwal yang seharusnya.
Sampai saat ini petugas KAI Daop 4 Semarang.
Terus mengerahkan alat material, peralatan, dan juga ratusan tenaga.
Untuk mempercepat normalisasi jalur kereta api tersebut.
Hingga bisa dilewati kembali oleh perjalanan kereta api.
Banjir yang merendam sejumlah kawasan di Kota Semarang, Jawa Tengah.
Berdampak hingga ke kawasan stasiun dan jalur rel kereta api di Stasiun Tawang.
Bahkan aktivitas Stasiun Tawang lumpuh total.
KAI Daop 4 Semarang mengalihkan pelayanan naik dan turun penumpang KA.
Dari Stasiun Semarang Tawang ke Stasiun Semarang Poncol mulai Kamis pagi.
Stasiun Semarang Tawang pada pagi hari ini juga masih emplasemennya.
Atau jalur KA-nya masih terendam dengan ketinggian 12 sampai 26 cm dari kepala rel.
Sehingga tidak bisa dilalui oleh lokomotif.
Dan untuk pelayanan penumpang sendiri semuanya dialihkan ke Stasiun Semarang Poncol.